Wisnu, tolong jawab dong, Wi.
Cuma bisnis satu-satunya harapan saya.
Karena ada kemungkinan yang disebut-sebut papanya Rizky itu ayah saya.
Ya ampun, jangan-jangan bapak-bapak yang diceritain sama Mbak Amira.
Memang papanya Den Rizky.
Pak Rusli yang asli.
Mikirin apaan sih?
Semua itu benar kan?
Aduh, kalau aku salah ngomong nanti Nyonya bisa-bisa marah lagi sama aku.
Aduh, Mbak, maaf Mbak, saya tuh benar-benar nggak tahu, Mbak.
Saya kan waktu kerja pertama kali di sini, Nyonya itu udah bercerai sama papanya Den Rizky.
Jadi yang saya tahu papanya Den Rizky itu ya yang ada di sini sekarang ini, Mbak.
Apalagi Nyonya waktu itu bilang kalau itu ya papanya Den Rizky, Mbak.
Ya udah Mbak, nanti ngobrolnya dilanjutin lagi ya Mbak ya.
Soalnya saya masih mau beres-beres dapur nih, masih banyak yang kotor.
Saya masuk dulu ya, Mbak.
Sikap Bisri tadi agak mencurigakan waktu aku tanya soal bapak itu.
Bisri seakan-akan sepertinya tahu sesuatu.
Tapi kayaknya percuma juga kalau aku desak-desak terus.
Dia pasti tetap nggak mau cerita apa-apa.
Berarti laki-laki ini mantan suaminya Nyonya.
Ayah dari Den Rizky.
Pokoknya Mas, kita tuh jangan deket-deket lagi sama keluarganya Prabu.
Cahya.
Iksan, apa yang dia lakukan di sini?
Nanti urusannya bisa jadi runyam dan melebar ke mana-mana.
Bisa gawat kalau tahu-tahu dia tanya Utari.
Soal Zahira anaknya atau bukan.
Kamu tuh gak ada hubungan apa-apa dengan Prabu Wijaya.
Prabu Wijaya itu sudah bunuh suami saya.
Dan kamu tuh bukan suami saya.
Suami saya sudah mati.
Dia sudah menceritakan semuanya kepada saya.
Tentang anak kita.
Tentang Prabu Wijaya.
Dan kamu sendiri pernah bilang sama saya.
Waktu kita pertama kali ketemu.
Kenapa sekarang tiba-tiba kamu?
Ngotot kalau saya bukan suami kamu.
Apa sih? Apa yang bikin kamu berubah?
Kalau memang seandainya saya suami kamu.
Berarti saya ada hubungannya dengan Prabu Wijaya.
Karena Prabu Wijaya itu sudah mau mencelakai saya dan membunuh saya.
Kita bicara baik-baik.
Karena ini ada hubungan dengan Zahira.
Waktu itu memang saya bilang ke Bapak.
Kalau Bapak adalah suaminya Utari.
Tapi kalau sekarang Utari merasa
suaminya saya bukan suami saya
Suaminya itu sudah meninggal.
Ya itulah yang benar.
Kan Utarilah yang lebih tahu.
Apa hubungannya dengan Zahira?
Zahira itu kan anaknya Prabu Wijaya.
Zahira itu apa?
Kalau aku pernah bilang ke dia.
Kalau Zahira itu anak dia dan Utari.
Yang diculik Prabu.
Jangan pernah kamu sebut-sebut Prabu Wijaya.
Aini atau Zahira di depan muka saya.
Pergi dari sini.
Mas Wisnu kok nggak pernah cerita ke saya ya?
Kalau Mas Wisnu itu pernah ketemu sama orang itu.
Dan cerita macam-macam.
Macam-macam bagaimana?
Soal dia suami saya.
Atau soal apa aja.
Dia itu bukan Mas Iksan.
Ya kalau
Kalau ketemunya sih sudah lama.
Setelah dia dari sini.
Itu juga nggak sengaja.
Tadinya aku pikir.
Dia itu memang Iksan.
Dan aku pikir juga mungkin dia nggak kenal sama kita semuanya karena dia lupa ingatan.
Ya, aku ceritakan semuanya.
Dengan harapan semoga dia ingat kembali.
Tapi kalau kamu memang yakin.
Dia itu bukan Iksan.
Ya, berarti mungkin bukan Iksan.
Orang itu sebetulnya adalah Mas Iksan.
Dia betul-betul Mas Iksan.
Karena dia mengenal dan mengingat Aini.
Tapi justru karena itulah aku nggak bisa terima.
Setelah sekian lama.
Bahkan kami sudah menikah dan memiliki Amira.
Cintanya tetap untuk Aini.
Dan aku benar-benar sakit hati.
Sebetulnya aku juga nggak tega sama Amira.
Dan juga Mas Iksan.
Mas Iksan mungkin gak pernah mencintaiku.
Aku sangat tahu dia sangat menyayangi Amira lebih dari apa pun.
Apa yang kulakukan ini memang sangat kejam.
Kalau aku boleh bertanya.
Kenapa kamu yakin betul?
Kalau laki-laki itu bukan Iksan.
Padahal sebelumnya kamu sangat ngotot.
Kalau dia adalah Iksan.
Bahkan kamu sangat setuju membongkar makam.
Tapi kenapa tiba-tiba?
Kamu membatalkan dan bilang
Kalau Iksan sudah meninggal.
Apa ada sesuatu?
Aku juga hanya manusia biasa yang bisa iri.
Cemburu, dendam, dan sakit hati.
Aku gak bisa melawan semua perasaan itu.
Andai saja Mas Iksan betul-betul sudah melupakan Aini.
Dan hanya mencintai aku.
Sebenarnya orang yang mirip Mas Iksan itu, dia adalah Iya. Assalamualaikum.
Di situ. Waalaikumsalam.
Sih. Amira nggak sengaja denger tadi kayak ngomongin papanya Rizky. Ah, Bu, Ibu jangan marah dulu ya.
Tapi Amira harus benar-benar ceritain ini sama ibu.
Tadi Amira nemenin Rizky ke rumah.
Bapak-bapak yang ngajak Bu Leni pergi waktu kebakaran.
Terus tiba-tiba ada kurir, Bu.
Dia nganterin surat buat Rusli.
Memang sih di surat itu namanya cuma Rusli.
Nggak ada nama panjangnya, Bu.
Tapi sikapnya Rizky tuh aneh banget.
Rizky, jawab aku yang jujur ya.
Apa orang yang dari tadi ngejar mama kamu itu papa kamu?
Berarti selama ini orang yang mirip ayahku tuh bukan papa kamu, kan?
Dia tuh kelihatan kayak takut kalau ketahuan.
Kalau ternyata orang yang bawa mamanya pergi itu papanya Rizky.
Yang namanya Rusli itu.
Kalau kayak gitu kan berarti ada kemungkinan kan kalau ternyata.
Cukup, Amira, cukup.
Jangan diterusin lagi.
Kenapa sih kamu masih aja ngungkit-ungkit masalah itu?
Ibu tuh jadi marah sama kamu kalau kamu ungkit-ungkit masalah itu.